Usus goreng, maksud gue kan bukan gitu. Apalagi sih, Tak? Gue lagi... Gak usah ada alasan lagi. Sekarang lo ikut gue. Eh, tapi urusan gue sama Mel kan belum kelar.
sampai jumpa di video selanjutnya
Hati-hati dong, gak boleh sembarangan kayak gitu kalau nggak digandeng gue sama Tasya. Lo kan nggak bisa lihat, terbahaya. Udah puas lo bikin lo tambah menderita.
Kalau Mel tuh cuma pura-pura buta? Dasar cewek asongan gak tau malu. Eh, lo diem ya. Lo jangan sembarangan kalau ngomong. Usus goreng gak tau apa-apa kok. Usus goreng. Usus goreng. Gue berdiri.
Ini semua gara-gara lo sih.
Coba aja tadi ya, lo gak terima telepon.
Pasti gak bakal ke gap kayak gini.
Aduh, I'm sorry, Mel, tapi kan gue udah bantuin lo tadi.
Kalau misalnya tuh lo tuh bener-bener buta.
Yaudahlah, whatever.
Lanjutin gue lagi nih.
Kita ke ruangan Pak Surya.
Bantuin gue. Usus goreng, tunggu dong, usus goreng.
Usus goreng, tunggu dong.
Kok lo main pergi gitu aja sih?
Kan urusan sama Mel belum kelar.
Bikin gue jadi salah di mata mereka.
Ya nggak gitu dong, usus goreng.
Lo liat sendiri kan?
Feeling gue gak salah kan?
Emang ada yang aneh sama Mel?
Masalah gue itu udah banyak, batu bata.
Jadi jangan ditambah lagi dengan urusan lo sama Mel.

ya gue tau tapi
Usus goreng, maksud gue kan bukan gitu.
Apa lagi sih, Tak?
Gak usah ada alasan lagi. Sekarang lo ikut gue.
Eh, tapi urusan gue sama Mel kan belum kelar.
Masalah itu kita lupain aja.
Ini ada yang lebih penting lagi, urgent.
Apalagi sih, Tak?
ini ada yang lebih penting lagi urgent
ini ada yang lebih penting lagi urgent
Ada yang bisa saya bantu, Mel?
Pak, saya dengar dari Tasya sama Fanya.
Putri masih ada di sini ya?
Bukannya beasiswanya udah dicabut?

Berarti dia nggak boleh lagi dong di sini.
Tapi kok kampus udah tahu soal ini malah diem aja ya?

Mahasiswa yang lain pasti terganggu sama Putri.
selama beasiswanya dicabut memang putri bukan lagi mahasiswa di kampus ini
Semuanya dicabut, memang Putri bukan lagi mahasiswa di kampus ini.
selama beasiswanya dicabut memang putri bukan lagi mahasiswa di kampus ini
Tapi sekarang Putri bekerja di kantin kampus.
Justru kehadirannya.
Ya secara nggak langsung kehadiran Putri.

Membawa pengaruh buruk ke kampus.

Saya tidak bisa begitu saja meminta Putri untuk pergi dari kampus.
Karena Putri tidak mempunyai kesalahan apa pun.
Mel, kalau memang tidak ada lagi yang ingin disampaikan, silahkan kembali ke kelas.
Ya udah, guys, tuntun gue dong.
Thank you, Pak.
Semoga saja Mel mengerti dengan apa yang saya sampaikan.
Dan tidak menambah masalah lagi dengan mengadu ke Pak Raymond.
Lo mikirin apaan sih?
Ya gue masih kepikiran lah soal Mel.
Kayaknya bener deh.
Berarti kecurigaan lo sama Mel tuh beneran?
Ya gue gak tau sih, Ta.
Gue ngeliat pakai mata kepala gue sendiri.
Kalau emang ada yang aneh sama Mel.
Tapi tadi dia ngomong ke gue kayak.
Gue gak tau lah.
Mungkin dia emang beneran buta.
Udah, gini aja.
Kita nggak usah bahas itu dulu.
Gue mau kasih tahu sama lo.
Serius, abis kalau nungguin lu lama sih.